Pendapatan per kapita Indonesia pada tahun 2016 meningkat menjadi 47,96 juta rupiah.
Kenaikan pertumbuhan ekonomi Indonesia tahun lalu seiring dengan kenaikan pendapatan per kapita.
Tahun lalu pendapatan per kapita Indonesia naik menjadi sebesar 3.605 dolar Amerika.
Pendapatan per kapita tahun lalu lebih besar dibandingkan 2015 yang hanya sebesar 45,14 juta rupiah.
Dan pada tahun 2014 sebesar 41,9 juta rupiah.
Kenaikan pendapatan per kapita ini adalah kenaikan kita ya.
Manusia ataupun juga rakyat Indonesia per tahun.
Sepanjang tahun 2016 ini memang seiring dengan pertumbuhan ekonomi yang lebih baik tahun lalu dibandingkan dengan tahun 2015.